PT Pertamina mengaku rugi akibat harga bahan bakar minyak jenis solar dan premium yang ditetapkan pemerintah di bawah harga keekonomian.
Direktur Pemasaran Pertamina Muhammad Iskandar mengklaim sejak harga minyak mentah naik ke kisaran 50 dolar Amerika per barel.
Harga solar sebesar Rp5.150 per liter dan premium Rp6.450 per liter sudah di bawah keekonomian.
Dilansir Detik Finance, Iskandar menambahkan sejak akhir 2016 Pertamina rugi Rp300 per liter untuk penjualan solar.
Sementara premium rugi Rp150 per liter.
Pertamina mengaku sudah membicarakan masalah ini dengan pemerintah.
Namun pemerintah harus menahan kenaikan harga solar dan premium untuk menjaga inflasi.